Bahar bin Smith mendatangi gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat Selasa siang.
Kedatangannya ini terkait pemeriksaan atas kasus dugaan penganiayaan.
Sebelum menjalani pemeriksaan, Bahar bin Smith melakukan ibadah sholat zuhur di Masjid Al-Aman di lingkungan Polda Jawa Barat.
Dalam pemeriksaan ini, Bahar didampingi kuasa hukumnya.
Pemeriksaan ini digelar terkait dugaan penganiayaan yang dilakukan Bahar terhadap dua remaja pria di Kabupaten Bogor 5 Desember silam.
Belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian maupun kuasa hukum Bahar bin Smith terkait materi pemeriksaan.
Kita sudah terhubung dengan Kiki Haryadi di Bandung, Jawa Barat.
Kiki, bagaimana hasil pemeriksaan dari Bahar bin Smith?
Eva, selamat sore. Kalau Anda tanyakan bagaimana proses ataupun hasil pemeriksaan yang kemudian dilakukan oleh pihak Polda Jawa Barat.
yang tepatnya adalah di rkm
Umum Polda Jawa Barat ini hingga saat ini kami belum bisa mendapatkan ataupun menginformasikan kepada Anda lebih jelas.
Dikarenakan memang proses pemeriksaan dari Bahar bin Smith ini molor dari waktu yang kemudian sudah ditentukan oleh pihak Polda Jawa Barat.
Kalau kita runut dari jadwal pemeriksaan yang disusun oleh Polda Jawa Barat ini sekira pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Namun memang sesuai yang kemudian tadi Anda katakan di awal, Bahar bin Smith ini datang terlambat ke Polda Jawa Barat sekira pukul 12 lebih 20 menit.
Artinya memang proses pemeriksaan ini baru bisa dilakukan sekira pukul 13.
Waktu Indonesia bagian Barat, kemudian didampingi oleh sejumlah kuasa hukum dan juga didampingi oleh sejumlah ormas yang kemudian datang di lingkungan Polda Jawa Barat.
Pantauan kami di lapangan sejak tadi siang hingga sore tadi hingga kami saat ini melaporkan kepada Anda, Eva.
Proses pemeriksaan Bahar bin Smith ini masih terus dilakukan kurang lebih.
Artinya ini sudah hampir 5 jam proses pemeriksaan kemudian dilakukan kepada Bahar bin Smith ini terkait dengan dugaan penganiayaan terhadap dua anak di bawah umur.
Begitu artinya memang proses pendalaman.
Masih terus dilakukan.
Kami tadi sempat bertanya kepada pihak kepolisian terkait apa ataupun fokus apa yang kemudian ditanyakan kepada Bahar bin Smith ini.
Namun spesifik pihak kepolisian tidak memberikan informasi secara lebih jelas kepada media mengenai apa fokus utama dari pemeriksaan yang kemudian tengah dilakukan.
Namun paling tidak ada beberapa kerangka utama yang kemudian ditanyakan kepada Bahar bin Smith.
Yang pertama adalah terkait dengan kronologi kejadian.
Kemudian juga bagaimana proses dan juga apa yang kemudian menyebabkan salah seorang
Kemudian melaporkan Barbin Smith ini kepada Polres Bogor.
Dan kemudian juga kenapa pada akhirnya ini diserah terimakan di Polda Jawa Barat?
Karena memang ini terjadi di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Eva, pada proses pemeriksaan yang kemudian dilakukan sejak siang tadi hingga saat ini, kami masih menunggu bagaimana keterangan dari pihak kepolisian.
Karena memang kalau tadi terakhir kami berkomunikasi dengan pihak kepolisian.
Jadwal dari konferensi pers ataupun rilis dari pemeriksaan ini akan dilakukan pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Saat ini sudah lewat hampir 45 menit.
Rasa-rasanya pemeriksaan masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan hingga saat ini juga kami tadi sempat terus berkomunikasi dengan sejumlah tim yang berada di beberapa titik di kawasan Polda Jawa Barat.
Tepatnya di kawasan Soekarno-Hatta.
Memang proses unjuk rasa secara damai masih terus dilakukan begitu.
Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa Habib Bahar bin Smith ini tidak hanya didampingi oleh pihak kuasa hukumnya saja.
Tapi juga didampingi oleh sejumlah ormas.
Begitu organisasi masyarakat untuk kemudian bisa mendampingi dari.
Pemeriksaan yang kemudian sudah berlangsung hingga saat ini.
Pantauan kami memperlihatkan bahwa memang unjuk rasa dilakukan secara kondusif, secara damai.
Jumlahnya spesifik kami belum bisa menginformasikan lebih jelas kepada Anda.
Tetapi yang jelas ada sejumlah tuntutan yang kemudian juga diharapkan bisa dilakukan oleh pihak kepolisian, Eva.
Yang pertama adalah terkait dengan transparansi.
Proses pemeriksaan terhadap Bahar bin Smith yang kemudian dilakukan di Polda Jawa Barat itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah proses ataupun sebuah upaya pemberian dukungan moral dari sejumlah ormas Islam.
Ini kepada ormas, maksud kami kepada Bahar bin Smith ini yang kemudian hingga saat ini masih terus dilakukan pemeriksaan-pemeriksaan oleh pihak kepolisian.
Tetapi yang jelas tadi salah satu kuasa hukumnya mengatakan bahwa memang Bahar bin Smith ini sudah mempersiapkan sejumlah jawaban-jawaban.
Yang kemungkinan besar akan ditanyakan oleh pihak kepolisian.
Termasuk juga bisa menjelaskan secara lebih detail terkait dengan kejadian-kejadian ataupun kronologi yang kemudian terjadi pada tanggal 5 Desember 2018 lalu.
Hingga saat ini kami masih menunggu bagaimana proses rilis yang kemudian akan dijanjikan.
Ataupun akan dilakukan oleh pihak Polda Jawa Barat.
Sementara itu informasi yang kemudian bisa kami sampaikan dari Bandung.
Baiklah, Kiki Haryadi melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.